Kisah miris datang dari dunia hiburan Indonesia.
Mantan finalis sebuah ajang pencarian bakat di sebuah stasiun TV swasta.
Terlibat aksi pencurian dengan modus pecah kaca.
Dede Riko alias Dedi Idol bahkan terpaksa dilumpuhkan timah panas oleh petugas.
Karena berusaha melawan saat ditangkap.
Dede Riko Ramalingam alias Dede Idol yang namanya sempat dikenal lewat ajang pencarian bakat sebuah TV.
Terpaksa harus melanjutkan hidupnya dari balik jeruji besi.
Riko diringkus bersama kakaknya, Denny Fredla Orkles, ketika sedang berusaha membobol sebuah mobil.
Di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Riko diringkus bersama kakaknya Denny Fredla Okrels ketika sedang berusaha membobol sebuah mobil.
Di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Riko bahkan terpaksa harus dilumpuhkan dengan timah panas petugas kepolisian.
Karena berusaha melawan saat akan ditangkap.
Dari hasil pemeriksaan, Riko diketahui sudah 10 kali melancarkan aksinya di wilayah Tangerang Selatan.
Polisi menyita sejumlah barang bukti di antaranya.
Pecahan keramik busi kendaraan yang digunakan pelaku untuk memecahkan kaca mobil.
Satu unit drone, dompet yang berisikan ATM dan paspor.
Kunci letter T yang sudah dimodifikasi, serta tas korban.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Keduanya dijerat dengan pasal 363 KUHP dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Sekarang mereka sudah mengakui untuk 10 TKP yang ada di wilayah Tangerang Selatan.
Pada waktu kemarin kita kembangkan, dalam proses pengembangannya.
Tersangka, dua orang tersangka ini mencoba melakukan perlawanan.
Dengan cara mencoba melarikan diri sehingga terpaksa harus kita lakukan tindakan tegas.
Dan terukur kepada kedua orang tersangka ini.
Dede Riko diketahui merupakan salah satu kontestan sebuah ajang pencarian bakat.
Saat itu, ia bersaing ketat dengan Gisel, Kunto Aji, dan Aris.
Namun Riko saat itu harus tereliminasi di babak spektakuler 4.